Nino, sayang, kamu udah bangun?
Sayang, kamu mau minum ya? Minum dulu.
Gimana perasaan kamu hari ini?
Sayang, Papa lagi pulang ke rumah sebentar.
Kita pergi ke taman ya.
Aku gak bisa melihat mama.
Aku cuma bisa mendengar suara mama.
Mau gak makan di taman?
Kok diem aja?
Nino pasti sangat terpukul dan tertekan dengan kondisinya sekarang.
Aku harus sabar.
Mendampingi Nino dan memberinya semangat.
Kuatkan aku ya.
Mama ambilin dulu kursi rodanya ya.
Kita ke taman berdua.
Sampai kapan aku hidup dalam kegelapan seperti ini?
Untung luka bakar papa nggak parah ya, Pa.
Papa terluka juga kan untuk melindungi Tiara, anak kita.
Iya.
Hari itu aku melindungi Reina.
Aku sebenarnya ingin memberitahu.
Kalau Rena itu.
Rena itu anak kandung.
Kata-kata itu apa benar?
Aku hanya mimpi atau memang Andin mengatakannya.
kamu perlu apa
Apa?
Aku mau ketemu Al dan Andin.
eh ya ampun cat
Ini kamu semua yang nyiapin sendirian?
Kamu kenapa gak bilang aku sih? Kan aku bisa bantuin.
Kak, sumpah ini simple banget.
Terus sandwichnya juga gampang kak.
eh duduk duduk duduk
Ini apaan ya?
Jus toge buat Kak Angga.
Kanggas tiap hari harus minum jus toge.
Karena aku pengen cepet-cepet punya keponakan.
Nggak begitu juga.
Gatot Koco, gak perlu minum begini udahlah.
Apaan sih kamu bikin malu aja.
Eh, ngapain malu sama siapa? Sama aku?
Kak, aku udah gede, bukan anak kecil lagi.
Udah cepetan minum gak?
Ya udah nanti kakak minum ya.
Kak, kasih tau aku kalau dia nggak minum.
Aku berangkat dulu ya.
kamu berangkat sekarang
Mau minum ini gak?
Kok jadi aku sih yang
Ya kan biar kamu kuat kerja.
Yaudah, yaudah aku berangkat ya. Hati-hati ya. Dadah. Ya.
Aku baik-baik aja, Mama.
Dan dipotong masa tahanan.
Jadi selama 4 bulan ke depan.
Mama di sini juga.
Karena aku mama harus dipenjara.
Kita berdua harus janji ya.
Setelah kita keluar dari sini nanti.
Kita harus berubah.
Jadi orang yang lebih baik.
Janji sama diri kamu sendiri.
Ayo Bu Sarah ikut kami ke sel.
Silakan, Bu. Pa, Papa yakin pulang? Papa nggak mau nginep?
Nyaman kalau di rumah sendiri.
Papa tapi harus kabarin ya kalau ada apa-apa.
Kita rencana mau ngadain syukuran 4 bulan si balon biru.
Kalau bisa papa nanti hadir ya.
Insya Allah nanti Papa datang.
Kalau gitu kami pamit dulu ya.
Makasih ya udah nganterin papa ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama ganggu nggak?
Enggak kok, Ma. Kenapa?
Kira-kira hari ini kamu sama Aldebaran ada waktu nggak?
Karena Nino mau ketemu sama kalian berdua.
Coba aku tanya dulu sama Mas Al ya. Nanti kalau ada waktu nanti aku akan mampir ke sana.
Makasih banyak ya, Nin.
Mas Nino mau ketemu sama kita.
Aku

nanti aku mau ketemu sama dia
nanti aku mau ketemu sama dia
nanti aku mau ketemu sama dia
nanti aku mau ketemu sama dia
nanti aku mau ketemu sama dia
nanti aku mau ketemu sama dia

nanti aku mau ketemu sama dia
nanti aku mau ketemu sama dia
Sampai jumpa.